Ya, saat ini kita tergabung dengan keluarga mendiang Brigadir Yosua di Muaro Jambi.
Jambi, ada ayah mendiang Brigadir Yosua, Samuel Hutabarat.
Selamat pagi, Pak Samuel.
Terima kasih sudah kembali bersama kami di CNN Indonesia Today dan CNN Indonesia Breaking News.
Bapak, terkait dengan rencana rekonstruksi pada hari ini.
Kira-kira apa ekspektasi ataupun harapan Bapak terkait dengan reka ulang?
Di mana pastinya akan mengungkap secara konstruksi hukum.
Peristiwa sebelum anak Bapak meninggal hingga pasca pembunuhan atau eksekusi, Pak.
Harapan kita yang pertama berjalan dengan baik.
Dan yang kedua, harapan kami semua tersangka hadir pada rekonstruksi.
Agar semua berjalan bisa terlaksana dengan baik.
Kiranya harus datang semua yang tersangka.
Dengan baik.
Kiranya harus datang semua yang tersangka.
Pak Samuel, kalau kita bicara mengenai kronologis dari kedatangan almarhum.
Dari Magelang hingga ke Sangguling dan kemudian ke kawasan rumah dinas.
Semua sudah sempat terpapar di sosial media maupun di CCTV.
Tapi hari ini akan direka ulang secara lebih detail akan memperkuat berita acara pemeriksaan sebelumnya.
Lalu kalau Bapak melihat.
Seperti apa nih Pak jalannya pemeriksaan sejauh ini hingga sampai ke rekonstruksi pada siang hari ini Pak?
Kita lihat saja dulu reka ulang ataupun rekonstruksi ini.
Bagaimana perjalannya nanti. Kita nilainya.
Pak Samuel, kalau kita bicara mengenai rekonstruksi pastinya akan sedikit banyak mengingatkan kembali ya Pak.
Peristiwa duka pada tanggal 8 Juli. Lalu pihak
Seperti apa, Pak?
Mempersiapkan adanya momen kali ini, Pak.
Mengingat pastinya tidak mudah bagi keluarga Pak Samuel.
Memang benar kalau kita melihat rekonstruksi ini nanti akan kita mengingatkan ke belakang kembali atau awal peristiwa ini.
Tapi pada saat ini kebetulan pula di daerah kami ini tidak bisa melihat televisi.
Dari pihak kuasa hukum sendiri, apakah sudah menghubungi Pak Samuel dan keluarga terkait apa saja nanti pendampingan?
Dari pihak kuasa hukum almarhum juga telah tiba di kawasan Saguling di Jakarta Selatan.
Kemudian juga dari pihak tersangka juga sudah tiba di semua di lokasi kejadian perkara.
Lalu apakah yang Bapak ingin lihat dari kasus ini, terutama terkait dengan konsistensi atau kepastian?
Dan bagaimana mereka nanti para tersangka tidak berubah dari segi pernyataan.
Kemudian aktivitas rekonstruksi dengan laporan pertama Pak di berita acara Pak.
Kita harapkan apa keterangan orang itu di BAP jangan berubah nanti direkonstruksi.
Terutama bagi Bharada E.
Soalnya Bharada E kan termasuk saksi kunci.
Begitu juga Ibu Putri.
Itulah salah satunya saksi kunci di atas kejadian di bulan yang lalu.
Kami sangat berharap kejujuran beliau-beliau itu.
Terkait dengan kejujuran Pak, ini memang berhubungan dengan hukum yang memang sudah pastinya secara.
Legal dan secara positif dicatatkan di berita acara.
Lalu seandainya tiba-tiba ada perubahan yang sekiranya tidak sesuai dengan ekspektasi Bapak.
Ada sedikitnya kekurangan dalam artian kita tahu peristiwa ini sudah hampir satu bulan lebih, Pak, terjadi.
Dan para tersangka boleh jadi saya tidak berkata mereka sudah lupa.
Tetapi seandainya memang ada beberapa adegan yang dirasakan tidak sesuai dengan ekspektasi Bapak dan keluarga.
Apakah Bapak ada komplain ataukah ada keluhan?
Terkait itu nantinya, Pak?
Itu semuanya kita serahkan aja kepada penyidik Mabes Polri yang sudah dibentuk oleh Pak Listio Sigit.
Dan keputusannya nanti kan itu di pengadilan.
Apa pun perubahan-perubahan, kita serahkan aja sama penyidik.
Ini adalah salah satu adegan lain yang memang akan diperagakan, yaitu peristiwa di Magelang.
Sebelumnya, insiden di Magelang ataupun salah satu cikal bakal adanya kasus pembunuhan berencana ini.
Tidak terungkap bahwasanya memang akan ada pelecehan ataupun ada perencanaan.
Lalu pihak keluarga sendiri menyikapi hal ini seperti apa nih Pak?
Sudah terbantahkan di rumah dinas, berubah lagi jadi di Magelang. Nanti terbantahkan lagi di Magelang, ke mana lagi pindahnya? Bisa ke Bali lagi.
Jadi Bapak merasa dengan perubahan TKP, penambahan.

Magelang itu sedikit mensamarkan atau membuat sumir pengungkapan kasus kematian Brigadir Yosua, Pak?
Itu saja alibi-alibi mereka itu untuk membela diri.
Nanti selesai di Magelang ke mana lagi?
Kayak saya bilang tadi, ke Bali lagi.
Jadi itu semua saya serahkan aja lah itu sama penyidik yang sudah dibentuk Pak Kapolri.
Apakah sebelumnya dari pihak kuasa hukum sudah menghubungi keluarga?
Terkait dengan adanya rencana rekonstruksi ulang di Magelang.
Yang juga akan diikutkan pada kegiatan pada hari ini, Pak?
Kalau yang di Magelang belum.
Tapi kalau yang Duren 3 dengan rumah pribadi sudah ada informasi sama kami.
Bahwa hari ini akan diadakan rekonstruksi ulang.
Nyatanya kan sudah di sana, pengacara kita sudah hadir.
Kalau kita bicara mengenai rekonstruksi, yang menjadi pertanyaan adalah.
Semua pelaku adalah saksi juga ya Pak?
Mengingat memang peristiwa ini tertutup dan tidak ada saksi lain.
Lalu dari pihak keluarga bagaimana Pak melihat hal ini?
Apakah ada kekhawatiran tidak berjalan sesuai dengan hukum yang berlaku?
Sesuai dengan pengakuan dan kenyataan yang ada, Pak?
Itu pun semua kita serahkan aja sama tim penyidik ya.
Kalau soal penilaian nantilah kita nilai di pengadilan.
Baik Pak, kalau dari pihak keluarga sendiri ada yang mengontak lagi?
Dari pihak kuasa hukum ataupun dari pihak Mabes Polri terkait ini, Pak?
Dengan tidak melihat secara langsung Pak, apakah Bapak ingin ada pihak dari kepolisian?
Juga membantu Bapak untuk mendapatkan akses informasi terkait hal ini?
Kita percayakan aja sebagai utusan kita pengacara yang ada di Jakarta beserta timnya. Baik.
Sejauh ini bagaimana kondisi ibu, Pak, di rumah?
Karena kami mendengar beberapa kali Ibu sempat mengalami gangguan fisik.
Dan juga sempat stres.

Kondisinya saat ini jauh lebih membaik, Pak.
Kondisinya dia itu apabila teringat masalah ini, dia bisa-bisa drop lagi.
Jadi kami semaksimal mungkin untuk menghibur dia.
Dan tidak menceritakan peristiwa-peristiwa itu sama dia.
Berarti dengan adanya rekonstruksi kali ini.
Hanya Bapak dan keluarga inti yang mengetahui dan Ibu.
Tidak secara langsung dilibatkan untuk berdiskusi, Pak Samuel.
Ya.
Seperti saya bilang tadi, kebetulan di daerah kami ini Sungai Bahar.
Tidak bisa kita melihat secara langsung di live televisi, mati lampu.
Jadi ada baiknya juga dia nggak melihat rekonstruksi itu.
Kalau Bapak selama ini yang Bapak tahu tentang rekonstruksi itu seperti apa, Pak?
Karena memang tidak semua orang paham secara hukum pidana.
Terkait dengan proses rekonstruksi, Pak?
Ya, yang saya selaku orang awam soal hukum rekonstruksi kan.
Apa yang dibicarakan di
Itulah nanti yang diperagakan di TKP.
Itu sepengetahuan saya.
Tadi Bapak sempat menyebutkan bahwasanya.
Salah satu saksi kunci dari pengungkapan hal ini adalah.
Tersangka juga yaitu Brigadir E, Barada E maksud saya.
Dan juga Putri Candrawati.
Lalu harapan Bapak terhadap kedua orang ini, Pak?
Harapan kita yang pertama Baradae hadir di TKP.
Dan berbicaralah sejujurnya.
Begitu juga sama Ibu Putri.
Terbukalah dan jujurlah terhadap peristiwa ini.
Jadi biar terang semua.
Kalau peristiwa hari ini sudah selesai.
Penguapan rekonstruksi baru nanti akan P21 dibawa ke kejaksaan.
Kemudian dipersidangkan nantinya.
Apakah dari pihak keluarga juga akan ke Jakarta, Pak?
Untuk mengawal persidangan nantinya, Pak?
Itu nanti perlu kita konsultasi dengan pihak pengacara.
Bagaimana caranya.
Dengan rekonstruksi hari ini sangat.
Menyita perhatian publik ya Pak ya.
Baik itu media, kami dari media yang meliput.
Dan semua tidak hanya media.
Tapi juga handetolan Bapak di sana.
Lalu dari pihak keluarga sendiri.
Dukungan seperti apa yang akan diberikan kepada tim Polri sendiri pada hari ini?
Dan juga seandainya ke depan memang proses hukum berjalan terus sampai pengadilan.
Bapak ingin seperti apa ini, Pak?

Kami sangat mendukung apa ataupun mengapresiasi.
Apresiasi tim khusus yang dibentuk Pak.
dengan apresiasi tim khusus yang dibentuk pak

Dan kami mendoakan kepada bapak-bapak tim Barreskrim.
Agar bekerja dengan sehat bisa sampai tuntas semua permasalahan ini.
Baik, hari ini ada kurang lebih 78 adegan, Pak.
Tadi dari pihak Humas Polri sendiri mengatakan.
Terkait dengan apa yang akan direka ulang kembali.
Yang paling banyak adalah justru di rumah pribadi Irjen Sambo.
Di mana almarhum anak Bapak tinggal di sana.
Bekerja dan juga mengabdikan waktu dan juga energinya.
Apa yang bisa Bapak rasakan atau apa yang Bapak bisa ketahui?
Adegan itu justru banyak di tempat di mana anak Bapak bekerja.
Tinggal dan di sana pula nanti dia akan pastinya kehilangan nyawanya, Pak.
Soal adegan itu kami belum pernah tahu.

Jadi kita bersabar menunggu rekonstruksi nanti.
Sebenarnya apa yang terjadi di sana.
Hingga bergulir ke rumah dinas.
Sempat ada beredar video CCTV, kemudian juga foto di mana putra Bapak sempat menggosok pakaian.
Kemudian juga bagaimana di video tersebut putra Bapak juga membantu mengangkat barang.
Beraktivitas layaknya bekerja seperti apa adanya, tidak ada indikasi.

Ada pembunuhan pada hari itu, Pak.
Apakah Bapak dari pihak keluarga menanggapi seperti apa?

Kita menanggapinya hal-hal yang dikerjakannya menurut video-video yang beredar itu hal yang wajar. Dia.
Bahwasanya dia adalah orang yang baik, ikhlas bekerja.
Jadi apa pun nanti rekonstruksi itu, seperti yang saya bilang tadi.
Kita bersabar menunggu sebenarnya apa yang terjadi di rumah.
Mhm.
Direkonstruksi nanti kan nampak semua.
Terkait dengan adanya alibi baru, Pak.
Kasus ini pelecehan di Magelang dari pernyataan PC.
Bapak merasa ini terlalu berlebihan.
Atau justru memang suatu fakta baru yang boleh jadi merugikan?
Atau boleh jadi juga di satu sisi alibi dari tersangka, Pak?
Itu hak mereka selaku tersangka membangun alibi alibi baru.
Tapi kan itu bisa tim penyidik nanti yang menilai.
Di mana kebenaran yang sebenarnya.
Memang setiap orang yang tersangka itu.
Ya, ya berhak itu membela diri.
Terima kasih sekali untuk perbincangannya pagi hari ini, Bapak.
Semoga proses rekonstruksi hari ini berjalan lancar.
Sesuai dengan berita acara pemeriksaan sebelumnya.
Dan juga bisa menguak kasus penyebab kematian putra Bapak.
Brigadir Yosua, dan semoga proses hukumnya terus berjalan dengan adil.
Selamat pagi, Pak.